Bakal calon Presiden Koalisi Perubahan Anies Baswedan berangkat menuju ke Tanah Suci pada Rabu sore untuk menunaikan ibadah haji.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono turut melepas keberangkatan Anies di Bandara Soekarno-Hatta.
Kehangatan Anies dan AHY terlihat dalam video yang diunggah di kanal Instagram @AgusYudhoyono.
Selain AHY, Anies ditemani keluarga, para politisi Partai Demokrat, serta tim Koalisi Perubahan.
Sebelumnya, Ketua DPP Nasdem Sugeng Suparwoto menyatakan sepulang dari ibadah haji, Anies akan mengumumkan siapa bakal calon wakil presiden yang akan mendampinginya.